Saya selalu merasa dapat penghormatan dan perlakuan yang baik dari sejak dulu.
Jadi saya kadang-kadang kita mungkin berbeda dalam beberapa sikap politik yang tidak prinsip menurut saya.
Karena yang utama kami sama-sama patriot, sama-sama komit kepada NKRI sebagai harga mati.
Jadi kalau ada perbedaan itu biasa.
Di ujungnya kita selalu ingin melanjutkan dan menyambung tali persaudaraan, tali kekeluargaan dan hubungan yang rukun.
Hubungan yang baik sehingga kita bisa membantu mengatasi masalah-masalah kebangsaan.
Saya kira itu, Bu, dari saya. Intinya terima kasih nasi gorengnya, Bu.
Dan kami juga nunggu Ibu jalan-jalan ke Hambalang, Bu.
Memang sebetulnya ini sebuah pertemuan yang sudah harusnya berjalan beberapa waktu yang lalu.
Tapi kita kan repot dengan masalah pemilu dan lain sebagainya.
Karena beliau ini menagih terus.
Seperti tadi yang beliau katakan.
Karena katanya nasi goreng yang saya buat itu enak sekali.
Tapi ternyata telah dibuktikan beliau semua yang hadir bilang emang enak ya, Bu.
Sering-sering diundang untuk bisa makan nasi goreng.
Untunglah kalau seorang perempuan pemimpin dan politisi rupanya ada bagian yang sangat.
Mudah meluluhkan hati laki-laki.
Itu namanya politik nasi goreng yang ternyata ampuh.
Jadi saya bilang pada beliau, Mas,
Saya panggil beliau tuh Mas dari dulu.
Sebenarnya kan kalau kita berbeda pendapat itu adalah sebuah ruang yang biasa.
Kenapa harus diterus-teruskan?
Mari kita rukun kembali.
Mendapat ujung, yaitu untuk kepentingan bangsa dan negara.
Dan kita tentunya harus bisa melakukannya dengan diskusi.
Silakan datang ke tempat saya kapan pun.
Begitu juga kalau Mas Bowo ingin bertemu dengan Presiden.
Kalau memang harus saya diminta untuk bisa menyampaikan.
Tapi kalau Mas Bowo sebaiknya menurut saya pasti ngomong sendiri saja sama Pak Jokowi.
Pasti akan diterima beliau dengan baik.
Karena meskipun kita sementara ini mungkin mempunyai sebuah.
Saya tadi bilang, tidak ada koalisi.
Tidak ada oposisi di dalam sistem ketatanegaraan kita.
Tapi kalau berbeda hanya karena pilihan.
Nah, itu monggo saja.
Sehingga yang namanya dialog itu sangat diperlukan.
Tapi saya bilang bahwa semuanya adalah keputusan.
Nanti presiden terpilih.
Karena pada beliaulah sebenarnya hak prerogatif itu ada.
Bukan pada saya.
Begitu juga dari teman-teman yang lain.
Saya juga ingin.
Tapi kan sebelum saya bertemu dengan Pak Bowo.
Karena ada pertemuan di tempatnya.
Yang saya ditanya, kenapa kok Ibu ndak ada?
Tidak ada wakil dari PDI Perjuangan.
Saya memang sedang ada berada di luar negeri pada waktu itu.
Atau di luar daerah.
Karena kami memang sekarang sedang menghadapi yang namanya rapat kerja daerah.
Rapat kerja cabang.
Untuk penyelenggaraan pada Kongres Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Yang akan diadakan pada tanggal 8 sampai 11 Agustus.
Saya tadi tanya juga sama Pak Prabowo.
Supaya daripada menjadi hal yang apa ya.
Nah, digoreng-goreng gitu.
Mas mau diundang nggak sama saya?
Lalu ke mana Mbak?
Ya mau dong.
Kalau mau saya undang.
Kalau ndak mau ya ndak apa-apa.
Nah, ini semuanya tolong ditulis ya.
Supaya ndak mau tuh digoreng, goreng, goreng, goreng.
Di negeri tercinta ini menurut saya.
Pasti beliau juga setuju.
Terima kasih atas kedatangannya.
Karena rupanya pertemuan ini juga menghisap wartawan untuk selalu tahu.
Jadi ya itu yang saya sampaikan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.